Dong sekali-kali ke laut, kan jalan-jalan. Iya, tapi kan di laut ada ombak.
Kalau kamu hanyut terus kamu tenggelam.
Bukannya doain anaknya biar baik-baik.
Iya, bukannya begitu sayang, tapi.
Mama, Mama tenang aja.
Menurut ramalan cuaca,
Hari ini cuaca cerah banget.
Mila berangkat sekarang ya, Ma.
Eh, tunggu.
Kamu ke sana nggak sama cowok kan?
Kamu harus ingat pesan Mama.
Kamu boleh pacaran.
Sampai kamu lulus kuliah nanti.
Dan lulusnya juga harus.
Yeay.
Aku balik lagi.
Apaan sih ini? Enggak.
Kita harus nyobain di depan sini. Ayo.
Seru banget, Livi. Ayo.
Coba ke depan deh. Renang.
Tangannya.
Kita mau ke mana sih?
Kamu tuh bawel banget deh.
Nanti kamu pasti bakal nih.
Enggak, ya ampun.
Jangan ngambek dong.
Nah, sekarang kita udah sampai.
gimana menurut kamu tempatnya
Mila, bagus banget tempatnya.
Mila, kamu tahu tempat ini dari mana?
Tapi kok sepi banget ya?
Kenapa cuma kita berdua doang di sini?
Ya, karena tempat ini memang udah dipesan khusus.
Awas ya.
Sama siapa ya?
Kamu ngapain di sini?
Kamu udah mau capek-capek.
Bawa calon istri aku ke sini.
Tunggu, tunggu, bentar, bentar.
nanti aku kasih tau
Livia Octaviani.
Maukah kamu menikah denganku?
Aku cinta banget sama kamu.
Yang cocok jadi istri aku.
Makasih.
Ya, Vi. Aku sayang banget sama kamu. Aku juga sayang banget sama kamu.
Aku bener-bener minta maaf, Mil.
Aku benar-benar menyesal apa yang telah aku perbuat sama kamu.
Kamu mau kan menerima lamaran aku?
Aku pasti bakal jadi ayah yang baik untuk anak di kandungan ini.
Aku mau ngucapin terima kasih sama kamu.
Soalnya kamu udah bantuin Kak Fadil buat nyiapin semua ini.
Aku seneng kok kalau kamu sama Kak Fadil bahagia.
Kamu kok malah nangis? Kamu kenapa?
Kamu malah nangis, kamu kenapa?
Mungkin karena aku terlalu bahagia ngeliat kamu sama Kak Fadil.
Biar kamu juga ngerasain kebahagiaan dari aku.
Livia, itu kan cincin kamu.
Harusnya kamu nggak lepas dan harus dipakai terus.
Aku gak mau kalau Kak Fadil marah.
Pakai, pakai, cepetan pakai.
Supaya kamu ketularan kebahagiaan.
Dari kita berdua.
Dan mudah-mudahan sebentar lagi kamu bakal dilamar sama Edo.
Siap berangkat, Kang. Hei! Kang! Kang! Kang! Mau ada badai! Ayo cepat kembali! Ayo!
Maling, maling, ada badai. Ayo cepat, cepat. Ayo cepat, cepat, cepat. Ayo cepat.
Puas.
siap siap buang buang kan
Alicia!
Tahan, Pi!
Bibi, Bibi tahan.
tidak tidak tidak
Pi!
Pak RT.
Livi!